Matchday ke-27 dibuka dengan pertandingan kedua tim Big Six Tottenham Hotspur menjamu Arsenal.
Seperti apa data dan fakta kedua tim? Kita akan lihat terlebih dahulu dari head to head keduanya.
Dan kalau kita perhatikan dari 5 pertandingan ini mulai dari November 2015, 2016 hingga pertandingan yang terbaru itu ialah 18 November 2017.
Terlihat bahwa kekuatan kedua tim cukup berimbang walaupun secara klasemen The Lilywhites ada satu tingkat di atas Arsenal.
Dan dalam 5 pertandingan terakhir, Tottenham belum menderita kekalahan.
Sementara Arsenal sempat kalah melawan Bournemouth dan digebuk Swansea.
Dan selanjutnya kita juga akan melihat seperti apa sebenarnya performa dari kedua tim ini.
Secara jumlah gol kita akan melihat terlebih dahulu performa keduanya.
Dan ternyata memang Arsenal dan Tottenham kalau diperhatikan bahwa secara jumlah gol yang mampu dilesakkan itu memiliki
Jumlah yang sama.
Namun ternyata Arsenal terlihat di sini jauh lebih sering kebobolan dengan 35 kali kebobolan.
Ini merupakan statistik 2017 dan 2018.
Sementara Tottenham Hotspur hanya kebobolan 24 kali.
Ini seolah menunjukkan bahwa lemahnya lini belakang Arsenal.
Dan juga kita perhatikan bagaimana peluang yang diciptakan, chance created-nya Arsenal hanya 324 kali.
Sementara Tottenham Hotspur 341 kali.
Ini menunjukkan bahwa sepertinya kurang kreatifnya dari lini depan dan juga lini tengah Arsenal.
Lebih sedikit, kurang lebih 5%.
Lebih rendah 5% peluang yang mampu diciptakan dibandingkan dengan Tottenham.
Sementara selanjutnya Arsenal ternyata tercatat jauh lebih memiliki gol dengan memanfaatkan bola-bola set piece untuk menjebol gawang lawan.
Dan itu tadi dia data mengenai bagaimana performa kedua tim.
Selanjutnya kita juga akan melihat dua pemain kunci yang sering menginisiasi ataupun menentukan bagaimana sebenarnya peluang mampu diciptakan.
Kita sebut saja mereka itu gelandang lapangan tengah.
Dan dua nama sudah kami
Tampilkan di sini yaitu Dele Alli dan juga Mesut Ozil.
Kalau kita perhatikan dari jumlah pertandingan yang mereka mainkan ataupun penampilan yang mereka pertontonkan.
Terlihat bahwa Mesut Ozil jauh lebih sedikit.
Hanya 21 kali bermain dibandingkan Dele Alli.
Tetapi umpan-umpan terukur, umpan-umpan kunci yang dihasilkan jauh lebih banyak Mesut Ozil sebanyak 63 kali.
Tetapi gol yang diciptakan justru jauh lebih banyak Dele Alli, yaitu sebanyak 5 gol dan juga.
Lebih banyak melepaskan tembakan yaitu 57 kali.
Ini sepertinya memperlihatkan bahwa cairnya lini serang Tottenham yang memungkinkan empat pemain penyerang mereka dapat dengan leluasa mencetak gol.
Meskipun tetap menjadikan Harry Kane sebagai goal getter.
Berbeda sepertinya dengan Arsenal.
Di mana begitu banyaknya umpan yang dihasilkan oleh Mesut Ozil.
Tetapi kalau kita perhatikan ternyata gol yang mampu dihasilkan oleh Arsenal jauh lebih sedikit dibandingkan dengan gol yang mampu dicetak oleh Tottenham Hotspur.
Dan untuk membahas tactical derby London ini, kita akan membahasnya lebih lanjut lagi.
Karena saat ini telah hadir di Studio 2 CNN Indonesia.
Jurnalis senior tabloid bola yaitu Bung Sabto Haryo Rajasa.
Selamat datang, Bung.
Setelah sekian lama kita belum bahas.
Ini sebenarnya tim favoritnya Pandit yang satu lagi ya.
tadi kita tetap sudah berdialog
Mengenai futsal. Ya nggak ada.
Tapi Bung, kalau kita perhatikan sebenarnya kita awali dulu dari tuan rumah ya.
Kalau Anda melihat sepenting apa sebenarnya laga ini bagi tuan rumah dan juga penantangnya?
Karena kita tahu mereka dua-dua berada di luar empat besar ya.
Ya, bicaranya jadinya empat besar kan.
Iya, empat besar.
Keduanya ada di peringkat kelima dan peringkat keenam.
Tetapi poinnya lebih jauh Arsenal ya.
Tertinggal 4 poin.
Tentunya kemenangan lebih wajib hukumnya bagi Arsenal.
Lebih wajib hukumnya bagi Arsenal ya.
Untuk mendekatkan diri.
Untuk memastikan bahwa kemenangan terakhir lawan Everton bukan sebuah kebetulan belaka.
Bahwa mereka memang sudah.
Kedatangan Mkhitaryan dan Aubameyang.
Membuat tim ini menjadi tim solid yang akan tampil bagus di sisa musim.
Ini tentunya harapan dari fans The Gunners dan juga Arsene Wenger.
Cuman lagi-lagi kita lihat bagaimana ketika Spurs ya.
Dia juga punya pertimbangan untuk bisa memenangi pertandingan.
Karena mereka juga ingin tetap berada di empat besar.
Untuk memastikan kelolosan ke Liga Champions musim depan.
Baik, berarti ini menunjukkan bahwa kedua-duanya penting untuk mendapatkan posisi di empat besar ya.
Supaya di Liga Champions.
Tapi kita awali terlebih dahulu dari tim tuan rumah.
mungkin chance nya lebih besar karena ada di rumah sendiri
Bagaimana Anda melihat sebenarnya dari lini belakang yang dimiliki oleh Tottenham Hotspur?
Kalau sebelumnya kita tahu bahwa pada pertandingan melawan Liverpool.
Kita memperhatikan data bagaimana ball position justru lebih banyak Tottenham Hotspur.
bagaimana dengan pertandingan ini
Kalau kita lihat memang mungkin ini bisa dijadi tim atau susunan terbaik yang dimiliki oleh Spurs.
Kecuali mungkin di posisi Sanchez.
Di sini apakah Alderweireld yang posisinya sudah kembali dari cedera akan dimainkan?
Ketika dia dimainkan tentunya kombinasi dia dengan Vertonghen yang sudah teruji bertahun-tahun.
Akan kembali menguatkan lini pertahanan dari Spurs.
Tetapi kalau kita lihat Sanchez sendiri harus kita beri kredit juga.
Bahwa di musim ini kombinasi dengan Vertonghen pun bisa menghasilkan posisi yang apik di lini belakang.
Walaupun di partai melawan Liverpool harus kita akui bahwa dia tampil agak sedikit kurang nyaman.
Agak kurang enak.
Alderweireld sudah kembali pada kondisi prima.
Harapan dari fans Spurs dia akan menjadi starter di sini.
Itu mungkin yang pertama.
Alderweireld berarti akan mendampingi Vertonghen.
Untuk menjadikan tandem yang lebih tangguh di lini pertahanan.
Dan juga kita harus lihat bagaimana kontribusi dari Alderweireld.
Ketika dia maju ke depan dalam situasi bola-bola mati.
Dalam crossing crossing sepak pojok.
Itu juga akan menjadi salah satu pertimbangan mengapa untuk memainkan Alderweireld.
Tapi Bung, kita juga tahu bahwa.
Mkhitaryan dan Aubameyang juga lagi sangat on fire.
Di tim lawan, tim tamu seperti itu.
Apa sebenarnya pilihan yang mungkin dimiliki?
Khususnya bagi kedua pemain ini yang ada di tengah.
Untuk mengantisipasi pergerakan dari Aubameyang dan juga Mkhitaryan. Ya.
Yang satu ketika antara Sanchez atau Alderweireld.
Dia harus memastikan Aubameyang terisolasi.
Dia tidak bisa mendapatkan bola atau umpan-umpan dari belakang khususnya.
Umpan-umpan terobosan yang datang dari lini pertahanan.
Yang langsung masuk ke kotak penalti.
Berapa kali melawan Everton.
Dia mendapatkan umpan-umpan seperti itu.
Kecepatan Aubameyang yang luar biasa.
Itu yang akan membuat lubang-lubang di sini.
Yang bisa dimasukkan oleh Aubameyang.
Ini akan menjadi peran bagi entah nanti Alderweireld atau Sanchez.
Untuk membuat Auba tidak nyaman berada sendirian di depan.
Cuman sebelum sampai ke sana.
Tentunya peran dari Dembele dan juga Dier.
Sebagai dua gelandang bertahan.
Walaupun dalam penerapannya di lapangan.
Sebetulnya posisinya sudah tidak seperti ini lagi.
Karena Dembele kalau ketika bermain.
Posisinya akan seperti ini.
Eriksen akan di sini. Baik.
Heung-min Son akan maju ke sini.
Mereka akan membuat sebuah diamond, posisi diamond di sini.
Ini yang membuat.
Walaupun mereka seolah-olah memberikan ruang di sini.
Mereka justru akan menumpuk gelandang di sini.
Tambahan ada Heung Min Son di situ.
Dan juga Kane.
Akan membuat menumpuk atau pemain di tengah.
Ini yang membuat mereka bisa selalu memenangi duel di lapangan tengah.
Ini akan menjadi penting bagi Spurs.
Ketika Arsenal yang punya Ozil di situ.
Akan bermain di sini.
Mereka akan membiarkan mereka masuk lewat sini.
Asalkan dua pemain ini tidak memberikan kesempatan untuk crossing.
Tetapi mereka akan lebih menumpuk pemain di lini tengah.
Mungkin juga ketika.
Kalau kita perhatikan.
Juga ketika memanfaatkan mungkin serangan dari kedua back sayap.
Kedua back yang di tengah juga harus menutup ruangan ditinggalkan.
Tapi pertanyaan berikutnya ialah.
Ketika mungkin Dembele berada sebagai gembok begitu.
Memutus aliran bola di lapangan tengah.
Pasti posisi dari ketiga ini akan seperti apa nantinya, Bung?
Apakah memang hanya mengandalkan Kane sebagai goal getter?
Atau juga justru posisinya akan sangat cair sekali?
Jadi apakah ada Song Heung-min yang ada di depan?
Ataukah Ali yang mungkin juga ada di depan.
Sementara Kane hanya membuka ruang.
Seperti apa Anda melihatnya?
Walaupun sebetulnya Eriksen yang agak lebih sering ke depan ya.
Ali akan kadang-kadang juga dimainkan di posisi ini.
Walaupun sebetulnya dipatok oleh Pochettino untuk menempati posisi ini.
Tetapi dalam penerapannya.
Karena dia bisa berada di sini pada suatu titik.
Lalu dia berada di sini.
Permainannya begitu mobile.
Dari sisi ofensif memang sangat membantu.
Ketika Kane mentok di depan. mentok begitu
Dia sendirian di depan, tidak ada.
Tidak ada pasokan ke dia.
Ali yang akan masuk ke sini.
Untuk bisa hadir ketika crossing-crossing dari Trippier.
Ataupun Danny Rose yang akan dimainkan.
Dier akan memberikan.
Dele Alli akan memberikan kontribusinya.
Sundulan apakah itu.
Ataukah tendangan-tendangan dari luar kotak penalti.
Kita tinggalkan Tottenham Hotspur.
Kita beralih ke Arsenal.
Anda melihat kalau Arsenal di belakang.
Di sini ada Monreal, Mustafi, Koscielny, dan Bellerin.
Kita tahu bahwa Harry Kane ketika sudah di dalam kotak penalti.
Seperti apa sebenarnya?
Mungkin kita fokus ke Mustafi dan Koscielny pada laga ini.
Seperti apa untuk mematikan gerakan tersebut?
Siapa yang bertugas untuk memarking gerakan Dele Alli?
Yang kalau tadi Bung Sabto sampaikan.
Akan sangat susah.
Soalnya dia nggak berada di satu posisi yang pasti begitu ya.
Kalau Mustafi dan Koscielny.
Saya rasa tidak ada pilihan lagi ya.
Ini adalah kombinasi terbaik yang dimiliki Arsenal saat ini.
Walaupun dari sisi Koscielny.
Walaupun dia seorang kapten.
Tapi masih sering ketinggalan.
Ketika beradu sprint dengan pemain-pemain lawan.
Masih sering salah antisipasi.
Tetapi Mustafi bisa dibilang pemain yang.
Hampir tidak pernah melakukan blunder.
Berapa kali tembakan dari lawan.
Selalu bisa mentok di kaki dia.
Entah itu lewat sapuan.
Entah itu lewat sebuah intercept.
Jadi saya rasa Mustafi yang akan memegang peran yang lebih penting dari.
Dari sisi pertahanan.
Cuman lagi-lagi sebelum sampai ke sini.
Harus Kita harus bicara lagi duet yang akan ada di sini.
Ini cukup ramai dibicarakan.
Apakah Saka akan tampil di sini bersama?
Dan Ramsey yang akan tampil di sini.
Kalau Xhaka dengan Wilshere.
Otomatis mereka punya kekuatan defensif.
Yang jauh lebih kuat untuk menahan.
Laju pemain-pemain Spurs.
Termasuk Harry Kane untuk bisa masuk ke dalam.
Tetapi ketika Ramsey tampil di sini.
Walaupun dia kemarin bisa mencetak.
Cuman ketika dia disampingkan.
Akan sulit bagi dia.
Untuk bisa tampil begitu bebas.
Dia bisa mencetak gol.
Karena posisinya lebih sering berada di sini.
Untuk bisa menembakkan bola langsung.
Ke kotak penalti.
Kalau Ramsey di sini pun.
Dari sisi defensif.
Dia harus bisa mengcover.
Yang kita tahu kalau Bellerin.
Bukan tipe pemain yang bisa.
Memutus bola-bola seperti itu.
Jadi saya rasa.
Posisinya akan tetap seperti ini.
Ramsey akan tampil di sini.
Tapi dengan kecenderungan.
Untuk sedikit maju ke depan.
Iwobi yang akan tampil di sini.
Dalam melakukan defense.
Baik, tapi kalau Bung Sabto melihat.
Lebih tepat memainkan.
Wilshere dari babak awal.
Disimpan terlebih dahulu.
Untuk mungkin nanti.
Ketika Arsenal mentok.
Mungkin Wilshere akan dimainkan.
Dari kedua tim ya.
Sebenarnya tadi di Spurs juga.
Ada yang menginginkan Wanyama.
Masang tiga di tengah.
Dier, Dembele dan juga Wanyama.
Sebagai kekuatan yang lebih kuat di tengah.
Di sini pun seperti itu.
Saka dan juga Wilshere.
Diharapkan tampil untuk bisa.
Menjaga pertahanan yang lebih solid.
Cuman berkaca pada.
Ketika mendapatkan tim.
Idaman dalam tanda kutip.
Di partai pertama.
Debut Mkhitaryan dan juga.
Di partai melawan Everton.
Mereka tampil begitu cair.
Mereka tampil begitu.
Ramsey dan Xhaka yang akan tampil di sini.
Lebih baik masuk dari posisi.
Baik, singkat saja.
Mkhitaryan dan Aubameyang.
Kira-kira akan tetap stabil.
Atau kita tahu bahwa pemain ini.
Beberapa kali juga labil.
Ketika di tim sebelumnya.
Bagaimana Anda melihat pada laga ini?
Khususnya bagi Mkhitaryan.
Kita melihat dia.
Pertandingan pertama.
Dia bisa memberikan 5 assist.
Itu kan juga.
Langsung menggebrak di awal.
Ini pun dia lakukan.
Langsung menghasilkan 3 assist.
Tampil terus bagus.
Dalam konsistensi yang cukup tinggi.
Jadi ini masih.
Menjadi pertanyaan besar.
Dapat mempertahankan konsistensinya.
Kalau saya lihat.
Pressing yang akan dilakukan.
Oleh pemain-pemain Spurs.
Dan juga Aubameyang.
Saya tidak melihat.
Mereka akan tampil.
Seperti ketika mereka bisa memenang.
mereka akan menang
Dan juga memenangi pertandingan pertama.
Mungkin masih ada ya.
Gebrakan di awal militer.
Kira-kira siapa yang lebih unggul?
Ngepres dari awal.
Kalau pertandingan seperti ini.
Arsenal agak sedikit.
Kalau ini diterapkan.
Spurs akan bisa memenangi pertandingan.
Spurs memenangkan pertandingan.
Nggak sakit hati tapi ya.
Ganti favoritnya.
Nggak sakit hati tapi ya.
Punya waktu lagi.
untuk membahas lebih banyak pertandingan sepak bola